Rangkaian teror yang menyasar sejumlah rumah ibadah akhir pekan lalu sempat memunculkan kekhawatiran.
Ada ancaman serius pada kerukunan beragama di negeri ini.
Namun yang terjadi di Sorong, Papua Barat berikut ini bisa jadi mematahkan kekhawatiran tersebut.
Sekelompok jemaat gereja punya kebiasaan rutin tahunan.
Membantu pengamanan ibadah sholat tarawih di masjid tertua di Kota Sorong.
Saat umat muslim hendak beribadah sholat tarawih di Masjid Al-Falah,
Kota Sorong di Jalan Ahmad Yani, Kampung Baru, Kamis malam.
Nampak puluhan warga yang tergabung dalam Persekutuan Kaum Bapak Gereja Sion.
Melakukan pengamanan di sekitar masjid tertua di Kota Sorong tersebut.
Selain berjaga hingga ke sudut-sudut jalan yang gelap,
Jemaat gereja juga membantu mengatur arus lalu lintas di sekitar masjid.
Agar umat muslim nyaman melaksanakan sholat tarawih.
Pengamanan swakarsa jemaat gereja saat pelaksanaan ibadah tarawih di Masjid Al-Falah ini.
Sudah menjadi kegiatan rutin.
Bukan karena terjadinya aksi terorisme beberapa hari terakhir.
Supaya umat Muslim bisa beribadah dengan baik, lancar, aman, tertib. Bukan berarti kegiatan.
Dan ini kita lakukan setelah melihat berbagai macam persoalan yang terjadi baik di Jakarta, di Makobrimob, ataupun di Surabaya dan di Riau. Tetapi ini adalah spontanitas kita, karena ini juga bertolak dari program kita yang.
Umat Muslim yang melaksanakan ibadah tarawih di Masjid Al-Falah.
Merasa terbantu dengan adanya pengamanan dari umat Kristiani ini.
Mereka dapat melaksanakan ibadah tarawih dengan khusyuk dan aman.
Hal ini menunjukkan rasa toleransi antar umat beragama.
Masih terus terjaga dari generasi ke generasi.
Jamaah sekalian di Masjid Al-Falah merasa nyaman.
Dan mereka terbantu dengan adanya pengamanan ini.
Terutama ketika mereka akan menuju ke masjid.
Masuk ke dalam masjid.
Itu sudah diantarkan melalui rekan-rekan ataupun saudara-saudara kita yang dari GKI.
Untuk menghentikan sementara kendaraan yang lalu lalang.
Ketika mereka akan masuk, jamaah masuk ke dalam lingkungan masjid ini.
Pengamanan di Masjid Al-Falah ini akan terus dilakukan selama bulan Ramadan.